Setelah penyekatan di 100 titik, kini kendaraan roda 4 dikenakan pemberlakuan ganjil genap di sejumlah ruas di Jakarta.
Sesuai surat keputusan Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta nomor 320 tahun 2020.
Peraturan ganjil genap dilakukan pada 12 sampai 16 Agustus di 8 jalan ibu kota mulai jam 6 pagi hingga 8 malam.
Pembatasan kendaraan ganjil genap adalah upaya pengendalian mobilitas warga di masa PPKM level 4.
Hampir sedikit sekali lah, mungkin hanya sekitar 1% pun kurang kendaraan-kendaraan yang kemarin berplat ganjil yang melaksanakan mobilitas di 8 kawasan tersebut.
Kalaupun ada, itu mereka memang termasuk dari kategori jenis-jenis pelaku perjalanan yang dikecualikan dari aturan ganjil genap.
Pengamat transportasi Deddy Herlambang menilai sistem ganjil genap di DKI sebagai upaya dalam membantu mengurangi

Meski demikian, ia tidak menampik bahwa ada kemungkinan masyarakat mencari cara lain untuk beraktivitas keluar rumah.
Ganjil genap dibarengi dengan syarat perjalanan ketat moda transportasi lain dinilainya dapat mengantisipasi penyebaran virus COVID-19.
Untuk mengurangi mobilitas masyarakat, yaitu juga ganjil genap.
Walaupun nanti dalam pelaksanaan ya bisa juga ada bocor ya. Misalnya walaupun tidak boleh menggunakan mobil, bisa saja menggunakan kendaraan roda dua misalnya.
Atau mereka yang mungkin yang mampu, mereka punya dua mobil misalnya, satu mobilnya genap, satu mobilnya ganjil.
Tapi paling tidak dengan adanya rekayasa ganjil genap itu sudah mengurangi.
Minat orang untuk melakukan perjalanan.
Epidemiolog Universitas Indonesia Tri Yunis Miko menyebut sistem ganjil genap juga artinya ibu kota masih terbuka.
Pengendalian penyebaran COVID-19 di ibu kota harus sepadan dengan penanganan wabah di wilayah aglomerasi.
Serta memperketat syarat perjalanan masuk wilayah ibu kota.
Kalau Jakarta kemudian dia bebas dari wabahnya dan berhasil menjadikan pandemi.
Jangan, Bu, itu yang diberlakukan kemudian ganjil genap.
Untuk aglomerasi Jabodetabek tetap ditutup, harusnya tetap ditutup daerahnya.
Jadi dia minta bukti PCR gitu harusnya, atau minimal minta bukti tes antigen begitu kalau mau bebas.
Sebagai ibu kota, penurunan angka kasus COVID-19 di ibu kota harus dijaga.
Masyarakat diimbau untuk tidak melakukan aktivitas yang tidak perlu.
Kecuali bersifat mendesak dengan tetap patuh protokol kesehatan.